Ribuan umat muslim di Surabaya Minggu malam melaksanakan sholat tarawih perdana di Masjid Al-Akbar Surabaya.
Tampak ribuan jamaah terlihat khusyuk menjalankan sholat tarawih 23 rakaat.
Warga Surabaya pada Minggu malam kemarin berbondong-bondong mendatangi Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya.
Untuk melaksanakan sholat tarawih perdana menyambut awal Ramadan 1437 Hijriah.
Pelaksanaan sholat tarawih dilaksanakan serentak pada Minggu malam berdasarkan hasil keputusan sidang isbat yang digelar Kementerian Agama Indonesia.
Ribuan jamaah terlihat kusyuk melaksanakan sholat tarawih sebanyak 23 rakaat.
Sholat tarawih perdana di Masjid Al Akbar Surabaya ini diimami oleh Kiai Haji Ahmad Muzaki dan khotibnya adalah Kiai Haji Abu Somad Bukhori.
Sesuai kapasitas, pada pelaksanaan sholat tarawih, Takmir Masjid Al-Akbar Surabaya menyiapkan tempat untuk 20.000 orang jamaah.
Tarawih kami siap, mulai imam, mulai khotib, fasilitas dan kesiapan lain sudah kita mantapkan.
Artinya kapan pun awal Ramadan kita siap melaksanakan sholat tarawih.
Masjid Agung Al-Akbar Surabaya memang menjadi rujukan utama dari warga Surabaya, terutama untuk sholat tarawih dan nanti untuk sholat di Hari Raya Idul Fitri.
Wahyu Pratama, Surabaya.